Kata ayah, itu namanya mesin ATM.
Ayah sering ngasih makan mesin ATM pakai kartu.
Ayah, itu uang baru ya?
Wah, boleh pinjem gak ya?
Uangnya rapi, mulus, dan warnanya terang.
Pasti uang jajan, iya kan?
Kamu tahu nggak kenapa uang bisa lecek?
Sejak uang keluar dari mesin ATM.
Uang yang bagus itu kamu pakai beli-beli.
Artinya uang itu pindah dari tangan ke tangan.
Nah, di antara orang-orang yang menyimpan uang,
Ada yang ditaruh di saku, dilipat, ditekuk, dijepit, ditaruh di dalam dompet, kedudukan, kebasahan.
Jadi uangnya kotor dan lecek.
Caranya supaya uang nggak lecek?
Terus mana ya uangnya yang gak lecek ya?